Jadwal pembelajaran diatur sesuai kondisi masing-masing dari satuan pendidikan.
Jadwal pembelajaran diatur sesuai dengan kondisi masing-masing satuan pendidikan.
Dinas Pendidikan mencontohkan pembagian jadwal pembelajaran tatap muka dan daring berdasarkan nomor urut siswa.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Kansa Tamarindora di Surabaya, Jawa Timur.
Karena tadi dikatakan sudah hampir lebih dari 2 minggu diselenggarakan.
Selamat pagi Yuda, benar sekali bahwa kapasitas pembelajaran tatap muka mulai tingkat taman kanak-kanak hingga sekolah menengah pertama.
Atau selama kota Surabaya ini berada di PPKM level 2 dan hingga kini ternyata berdasarkan Inmendagri nomor 16 tahun 2020.
Nah, beberapa sekolah yang saya datangi atau saya liput mempunyai mekanisme masing-masing ya, meskipun Dinas Pendidikan Kota Surabaya ini.
Mempunyai contoh untuk.
Pemberian jadwal pembelajaran di masing-masing sekolah. Seperti misalnya adalah beberapa sekolah menyatakan.
Membagi dua kelompok dalam satu kelas berdasarkan nomor urut siswa. Kemudian dari kelompok itu kemudian dibagi.
Ada yang pada hari Senin misalnya melakukan pembelajaran tatap muka, ada yang kemudian melakukan pembelajaran daring.
Kemudian pada hari Selasa ini akan ditukar kelompok yang kemudian pada hari sebelumnya melakukan pembelajaran daring.
Maka kemudian pada hari selanjutnya ini tatap muka, kemudian seru.
Serupa juga dengan yang kemudian sebelumnya melakukan PTM, ini kemudian pada hari berikutnya menjadi pembelajaran daring.
Nah, proses itu sudah berlangsung di sekolah-sekolah yang ada di kota Surabaya dan sejauh ini tidak ada kendala yang berarti.
Dan kemudian mereka juga tentu harus mendapatkan izin dari orang tua atau wali murid.
Nah, kemudian kabar baiknya Yuda, sebenarnya kalau berdasarkan Inmendagri terbaru nomor 16 tahun 2022.
Kota Surabaya ini masih berada di PPKM level 2. Artinya sebenarnya jika disesuaikan dengan surat keputusan.
Bersama empat menteri yang kemudian telah berlaku sejak Januari 2022, sebenarnya Surabaya ini bisa.
Namun untuk mengetahui kenapa kemudian Surabaya tidak menambah kapasitas PTM, ini saya sudah bersama dengan
Kepala Dinas Pendidikan Kota Surabaya, Yusuf Masruh. Pak Yusuf, selamat pagi.
Pak Yusuf, sebelum kita ke rencana penambahan kapasitas PTM, saya ingin bertanya terlebih dahulu.
jadi kita sudah mencari penambahan kapasitas ptm yang sudah berjalan di kota surabaya pak
Jadi ini kan alhamdulillah Mbak, ini sekolah anak-anak itu sudah melaksanakan PTM, ini sudah hampir.
Mulai menanamkan kebiasaan ke anak-anak, apalagi usia dasar ini. Kemarin saya keliling ke sekolah-sekolah.
Saya lihat anak-anak sudah terbiasa, ada yang olahraga, jaga jaraknya bagus. Sampai tempat
Minumnya itu ada yang dikasih nama. Soalnya apa? Yang punya potensi.
Untuk penularan itu kan tempat minum, maem, itu anak-anak sudah terbiasa. Di tempat-tempat itu ada yang ada.
Namanya biar tidak keliru sama temannya. Ini harapan saya juga nanti mau tidak mau ya kita harus.
Orang tua itu yakin betul menitipkan putranya di sekolah, aman masalah pembelajarannya, aman masalah.
Beberapa sekolah yang terpaksa melakukan pembelajaran daring lagi karena ada siswa atau
Guru yang positif COVID-19, Pak. Nah, itu evaluasinya seperti apa, Pak Yusuf? Jadi alhamdulillah kalau yang
Beberapa minggu ini level 2 alhamdulillah sekolah nampaknya kondusif. Kalau kemarin memang satu kita.
Menerapkan untuk menjaga karakter sekolah, prokes dilaksanakan di sekolah dengan ketat, khususnya.
Waktu anak-anak datang itu tes suhu. Kalau tidak sesuai nanti dikoordinasikan sama teman-teman.
Christmas. Juga yang tidak kalah penting untuk menjaga karakter sekolah itu, sekolah mengizinkan.
Anak untuk izin. Jadi izin nanti di home visit sama teman-teman guru. Kalau memang tanda-tanda indikasinya itu ke corona, baru dikoordinasikan sama Dinkes. Nah, ini.
Yang harapan kami nanti sekolah ini benar-benar nanti orang tua percaya betul dengan adanya sistem.
Pelaksanaan prokes, satgas maupun kondisional sekolah. Karakter sekolah itu kan masing-masing. Mungkin.
Kemarin ada yang nanya, lupa kok ada yang masuknya agak nggak sesuai jam 7, ada yang 6.30. Itu.
Kita menyesuaikan kondisi karakter wilayah masing-masing. Ada yang anak-anak selama 2 tahun sudah terbiasa di pondok sholat duha, akhirnya.
Mungkin beliau tidak ngambil jam 7, dia ngambil 7.30 atau yang terpenting sekolah tidak.
Keluar dari maksimal 6 jam pembelajaran itu. Berdasarkan SKB 4 Menteri terbaru sejak Januari 2020.
Pendidikan kita sama lansia kita sudah melebihi dari standar yang ditentukan. Apakah ada rencana
Untuk menambah kapasitas PTM, Pak? Rencana insya Allah mudah-mudahan, soalnya saya juga evaluasi satu.
Kesiapan tenaga pendidik kita.
Yang kedua kondisional kota Surabaya, yang ketiga itu kondisi anak-anak yang tadi terbiasa sudah.
Terbiasa, kondisional nanti kalau levelnya turun. Terus vaksinasi, alhamdulillah pendidik ini sudah.
Berikut juga dengan izin dari orang tua. Jadi tetap kalau di kita Pak Wali menyampaikan beliau.
Menyampaikan ke orang tua itu tetap izin orang tua. Ini izin orang tua ini memang tadi menjaga klaster.
Sekolah, biar anak-anak ini sekolah dasar betul-betul belajar senang senang dulu ke sekolah.
Senang dulu di sekolah, nyaman dulu di sekolah. Yang berikutnya mungkin nanti kita juga nyiapkan ini.
Anak-anak bagaimana nanti bisa berinteraksi, sekolah 6 jam itu bisa nyaman, sekolah nyaman.
Nanti orang tua ya bisa seneng kan itu. Nah ini mudah-mudahan nanti kalau guru siap dan lain-lain.
Mudah-mudahan lah, mudah-mudahan seperti itu. Mohon doanya, mudah-mudahan segera kembali. Soalnya.
Anak-anak kelihatannya cerah semua kalau sekolah. Siap sekolah katanya gitu. Ya, baik, terima kasih waktunya.
Saya cek di lapangan ternyata ada beberapa sekolah ini yang menarik yang bahkan sudah menerapkan.
Untuk tetap memberikan izin atau mendapatkan izin dari orang tua atau wali murid. Nah, kemudian.
Pembelajaran sejauh ini berjalan dengan lancar, seperti misalnya saya memantau di SMP Muhammadiyah.
Akan terus dilakukan dan jika kemudian kondisi Kota Surabaya masih baik untuk PPKM-nya seperti
Sekarang kita berada di level 2 atau mungkin berpotensi kita akan turun terus ke level 1.
Maka seperti yang tadi disampaikan oleh Kepala Dinas Pendidikan Kota Surabaya, Yusuf Masru, menyatakan akan ada.
Kemungkinan untuk menambah kapasitas dari pembelajaran tatap muka yang ada di Kota Surabaya.
Yuda. Baik, Kansa Tamaridora, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.